Tagar yang menghujat DPR ramai bermunculan di Twitter pasca pengesahan RUU Cipta Kerja.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin mengatakan,
Rakyat tidak perlu memilih lagi partai politik maupun anggota DPR yang tidak percaya pada pemilu mendatang.
Ya, trending topik atau tidak trending kan tergantung wartawan.
Kalau RUU yang lain menjadikan trending juga bagaimana?
Nah, ada pun citra DPR kita akan maksimal usaha, dan di DPR ini kan kolektif kolegial.
Tidak ada hierarki komando di sini.
Kolektif kolegial dari 9 partai.
Ya kalau nanti tidak percaya, nanti pada saat pemilu jangan dipilih.
Nanti pada saat pilkada untuk tidak memilih partai-partai itu, calon-calon itu.
Sepanjang rakyatnya nanti memilih di tahun 2024, dia akan masuk lagi dia di dalam parliament threshold.
Kan begitu. Yang menilai ini kan masyarakat.
Dikutip dari detik.com, Aziz mulanya menyebut trending cemoohan ke DPR tersebut sebagai masukan bagi wakil rakyat.
Namun demikian, keputusan yang diambil di DPR bersifat kolektif kolegial dan bukan keputusan pribadi.
Aziz beranggapan hujatan ini akan berdampak kepada citra DPR dan kepercayaan masyarakat.
Akan rakyat untuk tidak memilih wakilnya di Senayan jika merasa tidak percaya lagi.
Omnibus Law RUU Cipta Kerja resmi disahkan menjadi undang-undang dalam rapat paripurna DPR Senin 5 Oktober.
Tagar penolakan pun ramai di dunia maya.
Muncul tagar seperti DPR pengkhianat rakyat, DPR hianati rakyat, mosi tidak percaya, hingga tolak RUU Cipta Kerja.
Tagar-tagar itu pun sempat memuncaki trending topic di Twitter.
Fenomena trending penolakan terhadap
DPR di dunia maya ini dan juga tanggapan Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin.
Yang mengatakan rakyat tidak perlu memilih lagi partai politik maupun anggota DPR yang tidak dipercaya.
Dapat juga berdampak pada pasangan calon kepala daerah yang akan berlaga di pilkada pada 9 Desember nanti.